Bilang sama beliau, "Pak, saya nggak masuk kabinet." Ditawari 8 apa piro.
Menteri loh, 10 tahun hidup juga kok. Meskipun anak-anak tadinya menggerutu, ibu gimana sih udah.
Susah-susah berjuang, masa sih nggak ada yang mau ngomong. Gampang saya juga ngomong.
Artinya saya apa? Kalau lo kepingin jadi menteri, keluar dari PDI.
Perjuangan. Nggak paten. Tapi kalau nanti Pak Jokowi mesti ada menterinya. Mesti banyak.
Orang kita pemenang dua kali. Betul apa tidak? Saksikan ya. Nah, iyalah. Iya dong, jangan nanti ibu.
Mega, saya kira karena PDI sudah banyak kemenangan, sudah ada di DPR, sudah begini. Nanti saya kasih.
Tidak mau, tidak mau, tidak mau. Iya dong. Orang yang nggak dapat.
Ini di dalam Kongres Partai Bapak Presiden, saya meminta dengan hormat bahwa PDI Perjuangan akan masuk ke dalam kabinet dengan jumlah menteri yang harus terbanyak.
Itu namanya baru pukulan. Dap.
Selama kita solid, kita dapat mengatasi kesulitan-kesulitan itu.
Yakinlah, selama kita solid untuk tidak pernah.
Tinggalkan rakyat sebagai sumber dan sebagai tujuan politik.